Sebuah video amatir merekam angin kencang yang memporak-porandakan tenda dan panggung pada sebuah acara di Komplek Gedung Olahraga Kabupaten Nganjuk, Senin sore.
Beruntung dalam peristiwa itu tidak ada korban jiwa.
Sementara itu di Lumajang, 4 pohon mahoni tumbang akibat diterjang angin puting beliung.
Angin kencang ini langsung merobohkan sejumlah tenda dan panggung yang digunakan lomba LKS se-Jawa Timur di Gedung Olahraga Kabupaten Nganjuk Senin sore.
Beberapa peserta lomba dan panitia juga lari berhamburan karena panik.
Meski tidak ada korban jiwa, namun sejumlah rangkaian lomba terpaksa harus ditunda karena peralatan lomba rusak parah.
Saya mulai dari sini sampai sana. Nah, kejadiannya ya sekitar 1 jam yang lalu tadi.
Karena angin, Mas, sama hujan.
Sementara di Lumajang, sebanyak 4 pohon mahoni berukuran besar tumbang di jalan protokol.
Pohon ini tumbang usai diterjang hujan deras disertai angin kencang.
Dua pohon di antaranya ambruk menimpa sebuah bengkel, dua rumah serta satu buah mobil di sekitarnya.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun kerugian
Mencapai puluhan juta rupiah.
Pemandangan serupa juga terjadi di Tulung Agung.
Sejumlah rumah warga desa Sukorejo, Kecamatan Tugu ini porak-poranda usai diterjang hujan deras disertai angin kencang.
Kerusakan paling parah terjadi di rumah Fatkur, di mana seluruh atap bagian depannya hancur usai tertimpa pohon.
Sementara di Desa Pojok, Kecamatan Banyulangu, angin kencang sempat disertai hujan es hingga menyebabkan atap rumah warga rusak.